Jajaran orang terkaya Indonesia sering kali menarik perhatian publik.
Kali ini Forbes memiliki urutan terbaru yang menduduki 10 besar konglomerat Indonesia.
Data dari Forbes Real Time Billionaires List menunjukkan pemilik PT Bayan Resources,
Low Tuck Kwong masih mendapat julukan orang paling tajir nomor satu di Indonesia.
Dengan kekayaan 27,8 miliar dolar Amerika Serikat atau lebih dari 412 triliun rupiah.
Dan selanjutnya ada Hartono Bersaudara, ini sudah tidak asing lagi.
Melalui konglomerasi Djarum dan BCA, harta Budi Hartono mencapai 26,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau lebih dari 388 triliun rupiah.
Dan kemudian peringkat ketiga diduduki oleh Michael Hartono.
dengan kekayaan dua puluh tujuh delapan miliar dolar as atau lebih dari empat ratus dua belas triliun rupiah

dengan kekayaan dua puluh lima delapan miliar dolar as atau lebih dari empat ratus dua belas triliun rupiah
Hartono bersaudara pun kerap dikenal sebagai orang terkaya di Indonesia.
Dalam beberapa tahun terakhir sebelum digeser oleh Lo Tu Kwong.
Dan sementara itu ada deretan keempat ditempati oleh Sri Prakash Lohia.
Melalui kerajaan bisnis Indorama Corporation yang memiliki kekayaan 7,4 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 109 triliun rupiah.
Adapun pemilik perusahaan petrochemical Barito Pacific, Prajogo Pangestu.
Berada di peringkat kelima dengan harta 5,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau setara dengan 86 triliun rupiah.
Dan selanjutnya di jajaran ke-6 ada Hairul Tanjung.
Melalui konglomerasi CT Corp, Transmart, dan lain-lain yang memiliki kekayaan 4,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 72 triliun rupiah.
Dan di peringkat ketujuh ada wajah baru yang masuk deretan 10 besar.
Yakni Lim Haryanto Wijaya Sarwono, pemilik Harita Group.
Dengan kekayaan 4,8 miliar dolar Amerika Serikat atau lebih dari 71 triliun rupiah.
Dan juga pendiri Alfamart, Joko Susanto, berada di jajaran ke-8.
Dengan harta yang mencapai 4,6 miliar dolar Amerika Serikat atau lebih dari 68 triliun rupiah.
Dan kemudian ada Dewi Kemp yang berada di peringkat ke-9.
Dengan kekayaan mencapai 4,5 miliar dolar Amerika Serikat atau lebih dari 66 triliun rupiah.
Dewi Kam adalah pemilik saham minoritas Bayan Resources.
Ia juga perempuan satu-satunya yang bertengger di jajaran 10.
Besar konglomerat Indonesia versi majalah Forbes. Di peringkat ke-10 ada Tahir dan keluarga.
Melalui konglomerasi Mayapada Group, Tahir memiliki kekayaan 4,4 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau lebih dari 65 triliun rupiah.